Beli, gue nggak masalah. Sekarang lu mikir nggak sih, dalam handphone gue ada informasi dan data-data penting gue tuh hilang semua. Makanya enggak, lu harus punya second plan, backupan data. Maksud lu? Backupan data itu data-data lu di backup ke laptop.
Jadi kalau handphone lu hilang ataupun rusak,
Lu gak sepusing ini, bro.
Saya percaya takdir.
Saya percaya dengan takdir.
Aku masuk dulu ya, mau ngajar.
Besok saat persidangan.
Saya akan pertahankan kamu.
Saya akan pertahankan pernikahan kita.
Saya akan pertahankan semua.
Justru semakin dekat dengan keputusan bercerai.
Aku semakin ragu dengan jalan yang aku ambil.
Aku gak siap.
Dan aku berharap kamu untuk datang, Mas.
Dikarenakan tergugat tidak hadir.
Dan juga tidak mewakilkan.
Kepada kuasa hukum.
Untuk menghadap di persidangan.
Persidangan ini, meskipun.
Ia sudah dipanggil dengan patut, maka berdasar
Pasal 125 HIR, hakim.
Dapat memutuskan bahwa.
Bu.
Saya hadir. Yang mulia.
Saya tidak ingin ada perceraian, Yang Mulia.
Mas gimana? Masih bisa diperbaiki? Aduh, kayaknya sih.
Bisa diselamatin, Mas.
Soalnya fisik gadgetnya juga udah rusak. Sebenarnya.
Diselamatin. Kalau si masnya udah backup data.
Kayaknya sih kita bisa tarik lagi, Mas, ke gadget yang
Masih bisa berfungsi. Enggak. Kenapa sih lu? Muka lu tuh
Kusut banget tau nggak? Kayak kanebo kering. Lo tau gak sih, hari ini hari
Jambret. Ya gimana gua nggak bete coba? Lu.
Ya enggak, gitu aja lu pusing. Lu kan tinggal
Sekarang lu mikir gak sih?
Dalam handphone gue ada informasi dan data-data penting.
Gue tuh hilang semua.
Makanya enggak, lu harus punya second plan.
Backupan data itu data-data lu di backup ke laptop.
Jadi kalau handphone lu hilang ataupun rusak,
Lu gak sepusing ini, bro.
Roy selalu backup datanya.
Ini datanya sempat di backup juga sih sebenarnya.
Cuman sekarang masalahnya gimana caranya.
Untuk saya bisa akses.
Oh, coba bentar ya, Mas ya.
Masukin email sama passwordnya.
Kenapa pakai password segala sih?
Ya kalau emailnya sih gue inget.
Cuman masalahnya passwordnya gue nggak tahu.
Sidang berikutnya akan diadakan minggu depan.
Mohon kerjasamanya untuk dapat memberikan.
Keterangan yang dibutuhkan.
Sih, Mas? Tadi.
dia minta kamu
Saya jelasin nanti aja, Ma.
Sekarang kita harus ke rumah sakit.
Tadi saya udah telepon Randy untuk jemput kita di sini.
Udah nunggu di bawah.
Kita ke rumah sakit ya.
Kamu tenang ya. Atur nafas kamu, gak usah berpikir macam-macam.
Papa gak apa-apa. Ada Michi yang jagain Papa di rumah sakit kok. Ya.
Mas, ini papa kenapa sih, Mas?
Tadi waktu saya jalan ke persidangan, saya ngeliat mobil papa kecelakaan.
Makanya saya buru-buru bantu papa. Makanya saya telat datang persidangan.
Ya ampun, Din.
Kamu dingin.